Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi memantau uji coba kereta cepat Jakarta-Bandung pada Sabtu.
Uji coba ini dimulai dengan peninjauan kesiapan stasiun kereta cepat Halim. Kemudian Budi
Melanjutkan perjalanan dari Stasiun Halim menuju Stasiun Padalarang, Jawa Barat. Perjalanan berlangsung
Dengan waktu tempuh sekitar 30 menit dengan kecepatan tertinggi hingga 352 km per jam.
Kita bisa berdiri bergoyang. 350. Ya, iya Pak. Berdiri tanpa bergoyang. Keren kan? Iya. Ini artinya sudah sesuai dengan yang sudah di planning Pak Menteri.
Kita memang berikan persyaratan 350 km per jam. Tapi kalau lebih dari
Itu adalah memang bagian dari kemampuan ini sampai 380 km per jam. Budi pun melanjutkan perjalanan dengan mencoba
Dari Stasiun Padalarang menuju Stasiun Bandung. Perjalanan dari Stasiun Padalarang ke Stasiun
Bandung menempuh waktu 20 menit. Total perjalanan dari Jakarta menuju pusat kota Bandung memerlukan
Waktu sekitar 50 menit. Alhamdulillah.

Dengan baik. Harapan Pak Presiden untuk menjalankan kereta cepat tampaknya hari ini berjalan dengan baik. Insya Allah kita bisa laksanakan dengan baik. Saya lihat.
Tim Dinas, Indonesia, KAI sangat kompak, pramugarinya juga cantik-cantik ya. Semua impresif sekali. Budi juga memastikan integrasi antar kereta cepat dan moda transportasi lain berjalan.
Baik sehingga masyarakat mendapat kemudahan akses. Sementara itu tersedia 4 stasiun pemberhentian.
Yaitu Stasiun Halim, Stasiun Karawang, Stasiun Padalarang, dan Stasiun Tegalluar. Adapun besaran tarif
Masih dalam proses pengkajian.
Ditargetkan soft launching pengoperasian kereta cepat dimulai pada 1 Oktober 2023. Pengoperasian
Akan dilakukan bertahap mulai dari 8 perjalanan kereta pada Oktober mendatang. Lalu
Pada November, pengoperasian akan bertambah menjadi 28 perjalanan kereta hingga Januari 2024.
Akan mencapai 68 perjalanan kereta. Turut hadir dalam kegiatan tersebut Menteri Kesehatan.
Budi Gunadisadikin dan para pemimpin redaksi media massa.